Pelikan merupakan singkatan dari Pedestrian Light Control yang diterapkan di 5 kota administrasi DKI Jakarta.
Pembuatan pelikan crossing disebut oleh Pemprov DKI Jakarta dengan alasan estetika serta ramah pejalan kaki dan penyandang disabilitas.
Dilengkapi dengan lampu rambu lalu lintas dan bunyi-bunyian, pengguna kendaraan bermotor wajib mematuhinya agar pejalan kaki memiliki kesempatan untuk menyeberang.
Namun nyatanya, tak semua pengguna kendaraan bermotor patuh, apalagi di jam-jam sibuk, tak sedikit yang melanggar rambu lalu lintas.
Tidak semua pelikan crossing di Jakarta ini nyaman untuk dilewati. Salah satu contohnya adalah baru saja saya melintasi pelikan crossing di daerah Jalan Prof. Dr. Satrio. Ini ada di Jakarta Selatan, salah satu pelikan crossing paling sibuk di Jakarta, dan nyatanya lampu untuk pejalan kaki sudah berwarna hijau, tapi pengendara motor dan mobil masih saja melintas.
Fakta ini berpotensi membahayakan pejalan kaki. Padahal, rambu seperti lampu lalu lintas dan bunyi penanda telah berfungsi.
Memang tak semua pengguna kendaraan bermotor nekat melanggar.
Salah satu pelikan crossing tersibuk di pusat kota Jakarta, yakni di Jalan MH Thamrin misalnya.
Para pejalan kaki mengaku nyaman karena pengguna kendaraan bermotor mematuhi aturan.
Oh, kalau itu enggak sih, orang-orang tertib kok, beneran pas mencet, pas hijau kita jalan, pas merah kita berhenti.
Satu dua kali pernah, tapi mostly tertib kok.
Efektif sih, kan kita nyebrang di jalan besar kan gitu, jadi kayak semua mobil atau kendaraan berhenti gitu sih.
Nggak ada yang nyerobot atau gimana-gimana sih.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaku bahwa kenyamanan pejalan kaki lebih diprioritaskan.
Daripada pengguna kendaraan bermotor.
Maka, warga dihimbau untuk mematuhi peraturan.
Jika tidak, dapat disanksi dengan denda maksimal Rp500.000.
Artinya begitu ada pelanggaran ini, maka yang bersangkutan akan dikenakan hukuman.
Di mana bisa didenda administrasi sebesar 500.000 atau pidana maksimum 2 bulan.
Sejauh ini telah tersedia 68 Pelican Crossing di seluruh DKI Jakarta.
Rencana penambahan akan dilakukan di jalan-jalan protokol.
Sementara untuk jalan arteri, jembatan penyeberanganlah yang dinilai lebih tepat.
Dea Kartika, Fikri Adin, Jakarta.